Karena memang baru kelas MotoGP saja yang melakukan tes pramusim di bulan Februari lalu.
Pada tingkat yang terkecil di RT RW.
Sehingga mereka benar-benar punya kompetensi sebagai pengemudi yang layak untuk mengemudi angkutan barang.
Apa gitu kurang. Pokoknya sebelum mereka itu orang pemain-pemainnya ada tes dulu gitu.